Sidang isbat diawali tadi dengan seminar tentang posisi hilal yang disampaikan menjelang maghrib oleh Bapak Cecep Nurwendaya.
Salah seorang anggota tim Hisab Rukyat Kementerian Agama Republik Indonesia.
Dan menyampaikan bahwa ketinggian hilal di seluruh wilayah Indonesia pada posisi minus 0 derajat 20,2 menit.
Ini adalah posisi hilal berdasarkan hisab.
Ini sebuah metode atau cara untuk mengetahui posisi ketinggian hilal.
Dimungkinkan hilal itu dilihat atau tidak.
Dan setelah maghrib tadi sidang isbat baru kita mulai yang hasilnya akan saya sampaikan sebagai berikut.
Kementerian Agama dalam menetapkan awal bulan Komariah, khususnya bulan Ramadan.
Syawal dan Zulhijjah menggunakan mekanisme sidang isbat untuk bermusyawarah.
Dengan para pakar falak, pakar astronomi, wakil rakyat, Majelis Ulama Indonesia, dan perwakilan.
Ormas-ormas Islam di seluruh Indonesia.
Dasar musyawarah dalam sidang isbat ini adalah berdasarkan kepada hasil hisab dan ru'yat.
Yang telah dilaksanakan oleh tim Hisab Rukyat Kementerian Agama Republik Indonesia.
Serta dikonfirmasi oleh sejumlah petugas Kementerian Agama di daerah.
Yang kita tempatkan tidak kurang dari 134 titik lokasi di seluruh Indonesia.
Bersama dengan negara-negara ASEAN yang masuk dalam anggota MABIMS.
Yaitu Menteri Agama Brunei Darussalam, Indonesia, Malaysia, dan Singapura.
Pada tahun 2021 yang lalu telah bersepakat bahwa kriteria visibilitas hilal.
Atau yang dikenal dengan imkan ru'yat, yaitu tinggi hilal 3 derajat dan sudut elongasi 6,4 derajat.
Dan kesepakatan ini menjadi pedoman empat negara MABIMS tadi dalam menetapkan awal bulan Komariah.
Oleh karena itu, berdasarkan hisab, posisi hilal di beberapa daerah di Indonesia sudah di atas ufuk.
Dan tidak memenuhi kriteria MABIMS baru, serta ketiadaan laporan melihat hilal.
Sidang Isbat secara mufakat menetapkan bahwa 1 Ramadan.
Hijriah jatuh pada hari Selasa tanggal 12 Maret 2024 Masehi.
Ini kawan-kawan media sekalian yang saya hormati, hasil sidang isbat yang baru saja kita laksanakan.
Dan kita sepakati bersama, dan tentu kita berharap mudah-mudahan dengan hasil sidang isbat ini.
Seluruh umat Islam di Indonesia dapat menjalankan ibadah puasa dengan kekhusukan.
Beberapa perbedaan dan itu lumrah saja, namun kita harus tetap saling menghormati dan menjunjung tinggi.
Nilai-nilai toleransi sehingga tercipta suasana yang kondusif.
Kawan-kawan media, para pemirsa di rumah, dan seluruh umat Islam di Indonesia.
Ini laporan dari sidang itsbat yang baru saja selesai dan tentu nanti saya akan persilakan.
Bapak Kiai Haji Abdullah Jaidi mewakili Majelis Ulama Indonesia untuk juga bisa menyampaikan.
Beberapa hal yang dianggap penting untuk diketahui oleh seluruh masyarakat.
Utamanya umat Islam, dan Bapak Dr. Haji Ashabul Kahfi MAG sebagai wakil rakyat kita semua untuk mewakili seluruh rakyat Indonesia.
Untuk bagaimana kita menjalankan ibadah puasa tahun ini.
Untuk itu saya persilakan terlebih dahulu Kiai Haji Abdullah Zaidi dari Majelis Ulama Indonesia.
Al-qail taraktukum 'alal mahajjatil bayda.
Yang kami hormati Bapak Menteri Agama Republik Indonesia, Bapak Wakil Menteri Agama, Bapak Dirjen, Bapak Ketua Komisi 8 DPR RI.
Dan para hadirin sekalian.
Baru saja kita selesai melaksanakan sidang isbat.
Alhamdulillah telah terjadi kesepakatan dan penjelasan berkenaan dengan hasil daripada Ru'yatul Hilal di seluruh wilayah Indonesia.
Yang di mana pada malam hari ini tidak terlihat ru'yatul hilal.
Dengan demikian maka 1 Ramadan 1445 Hijriah akan jatuh pada tanggal 12 Maret.
Yang insya Allah sama-sama akan kita laksanakan.
Terpulang dengan sementara saudara-saudara kita dari Muhammadiyah dan lain-lainnya yang esok hari akan melaksanakan ibadah puasa.
Marilah kita bersama-sama hendaknya saling menghormati tentang perbedaan itu.
Manusia itu akan senantiasa berselisih.
Bahwa ikhtilaf kita ini adalah rahmah bagi kita.
Maka kita harus saling menghormati, saling menghargai antara yang satu dengan yang lain.
Tidak perlu kita membincangkan masalah ini dan membesar-besarkan masalah ini dalam kehidupan kita.